Gema takbir berkumandang sejak Jumat pagi dari Masjid Jami Al-Makmur.
Yang merupakan salah satu masjid tertua di Jakarta.
Masjid ini berada di RW 07 Kelurahan Kebon Kacang, Jakarta Pusat.
Letaknya berseberangan dengan RW 06 yang saat ini termasuk ke dalam.
Satu dari 33 daerah zona merah penyebaran COVID-19 di Jakarta.
Tiap warga yang masuk area masjid diperiksa suhu tubuhnya.
Dan wajib mengenakan masker.
Kekhawatiran sih ada, tapi nggak begitu besar lah.
Tapi insya Allah kalau kita melaksanakan protokol, insya Allah mah aman.
Area dalam masjid yang sebenarnya mampu menampung 5.000 orang ini.
Hanya diisi sekitar 1.000 orang saja.
Lantaran saf diberi jarak sebagai upaya penerapan jaga jarak fisik.
Jemaah juga diimbau untuk tidak bersalaman.
Dan khutbah Idul Adha juga tidak berlangsung lama.
Sementara di area luar.
Yang turut dijadikan tempat menggelar sholat.
Dijaga oleh sejumlah petugas dari kepolisian.
Serta Satuan Polisi Pamung Praja DKI Jakarta.
Hal ini sesuai dengan protokol yang ditetapkan.
Kementerian Agama lewat surat edaran nomor 18 tahun 2020.
Tentang pelaksanaan sholat Idul Adha di masa pandemi.
Jadi bagi kami Masjid Al-Ma'mur pada Lebaran kemarin.
Terpaksa kita tidak adakan bagi jamaah.
Saat ini, alhamdulillah, jamaah-jamaah kita sudah mulai.
Berdatangan lagi untuk meramaikan.
Mensemarakkan masjid yang memang masjid ini adalah salah satu masjid kedambaan.
Khusus anak Tanah Abang misalnya.
Meski masih ada kekhawatiran.
Pengurus masjid dan warga merasa senang bisa kembali melaksanakan.
Ibadah sholat Idul Adha berjamaah serta menyaksikan pemotongan hewan.
Kurban yang rencananya digelar Sabtu esok. Mardika Utama, Yoga Aris, Jakarta.